Hingga Agustus 2016, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral atau ESDM mencatat pengadaan listrik 8.361 MW sudah memasuki proses konstruksi pembangkit.
Sedangkan pembelian energi listrik sebanyak 8.445 megawatt telah selesai ditandatangani kontraknya.
Jumlah itu sebagai bagian program penyediaan listrik 35.000 megawatt.
Akhir tahun ini diharapkan semua perjanjian pembelian listrik swasta sudah selesai.
Menurut Direktur Program Ketenagalistrikan Kementerian ESDM,
Ia selalu berusaha secepat mungkin menyelesaikan hambatan-hambatan yang terjadi dalam program 35.000 megawatt ini.
Salah satu permasalahan yang krusial adalah pembebasan lahan untuk pembangunan transmisi.
Tapi masalah lahan tadi itu sudah diselesaikan.
Kalau kita lihat bagaimana pembangunan transmisi sekarang di Jogja, di Sayung itu.
Itu sudah diberlakukan Perpres Undang-Undang Nomor 2 itu.
Itu sudah jalan, sudah pakai konsinyasi sekarang.
Jadi di mana-mana sudah pakai konsinyasi.
Jadi bagaimana ini lahan pemerintah yang harus dikerjasamakan dengan BUMN?
Itu sudah jalan, seperti yang misalnya di Bengkulu ya, sudah ada juga yang.
Tapi ya itu tadi, namanya kawan-kawan pebisnis kan tentu saja pengen untung sana sini gitu.
Tapi itu tidak bisa dihindarkan.
Sementara itu DPR meminta Presiden memberikan informasi realisasi proyek listrik.
Pada pidato nota keuangan yang akan datang.
Miskalkulasi di dalam APBN, lantas kita dihadapkan pada perencanaan untuk APBNP ini yang
Yang menurut kacamata Menteri Keuangan yang baru ini ambisius, ya, target itu tidak mungkin.
Bisa lebih daripada itu.
Ini kan perubahan skenario ekonomi yang.
Luar biasa dahsyatnya menurut saya.